Baik, saudara, cerita kedua dari Cerita Nusantara kali ini berada dari Kabupaten Jembrana.
Di mana di kabupaten ini ada satu jajanan tradisional yang hanya dibuat saat musim Ramadan.
Jajanan berbuka puasa khas Kampung Melayu Loloan ini dibuat dari tepung beras yang dibuat menjadi bubur.
Biji mutiara, gula pasir, santan, dan roti tawar.
Semua bahan tersebut kemudian dicampur menjadi satu dan dibungkus daun pisang.
Bahan kue kopyor yang sudah dibungkus daun pisang ini kemudian dikukus selama 10 menit.
Setelah matang, kue kopyor siap dihidangkan.
Salah satu pembuat kue kopyor yang masih eksis sampai saat ini adalah Siti Mahmuda.
Warga Jalan Gunung Tangkuban Perahu, Kelurahan Loloan Timur, Kabupaten Jembrana.
Bersama lima rekannya, tiap hari mulai pukul 5 pagi hingga 3 sore.
Ia memproduksi 500 sampai 1000 lebih bungkus kue kopyor.
Yang merupakan pesanan pedagang takjil.
Dan juga instansi pemerintahan atau swasta untuk acara berbuka puasa bersama.
Tepung beras, gula pasir, roti tawar, mutiara, terus santan, garam secukupnya.
Iya, setelah itu semuanya adonan dimasak, terus mau dikukus, dibungkus daun.
Kalau di bulan Ramadan ini pesanan kue kopyor gimana, Bu?
Setiap hari Siti Mahmuda menghabiskan 10 sampai 20 butir kelapa kopyor untuk santan.
Kg lebih tepung beras, 6 kg gula pasir, 20 bungkus biji mutiara,
Serta 20 bungkus roti tawar.
Harga kue kopyor produksi Bu Siti ini sangat terjangkau.
Rp3.000 sampai Rp5.000 tergantung pesanan.
Rasanya yang lembut, manis, serta memiliki aroma yang khas dari campuran santan kelapa kopyor dan pandan.
Membuat jajanan tradisional ini sangat cocok untuk hidangan berbuka puasa.
I Gede Ardike, Kompas TV, Jembrana, Bali.